Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyebut usulan Presiden terpilih Prabowo Subianto soal Presidential Club adalah gagasan yang bagus.
Menurut Gibran, saran dan nasihat dari presiden terdahulu bisa menjadi masukan yang bagus untuk pemerintahan ke depan.
Gibran bilang dengan diisi oleh presiden terdahulu, ini bisa dianggap sebagai sebuah lembaga pemikiran yang bermanfaat untuk pemerintah.
Bagi dirinya, mendengar saran dan masukan dari pendahulu merupakan hal yang berharga.
Pasalnya, keberlanjutan pembangunan bisa lebih terjamin dan tidak menyimpang dari tujuan awal.
Presidential Club ya. Saya kira bagus ya untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin, senior-senior, sesepuh, saya kira bagus sekali.
Mendapatkan masukan-masukan dari beliau-beliau yang sudah berpengalaman.
Itu nanti mengurangi fungsi Batimpres nggak?
Kalau itu nanti ditunggu dulu ya, konsep skemanya seperti apa. Yang jelas ini usulan yang sangat baik.
Forum Presidensial Club sangat memungkinkan untuk diwujudkan.
Terlebih ini sekaligus untuk melupakan.
Perbedaan dan konflik-konflik yang tidak produktif.
Ya, mestinya memungkinkan karena seiring dengan waktu kan.
Sudah waktunya melupakan perbedaan dan konflik-konflik yang tidak produktif.
Presidential Club ya tentu positif dan itu hendaknya bisa lebih produktif.
Sehingga terjadi keberlanjutan dari pengalaman dan kegagalan.
Pengalaman tidak boleh diabaikan, kegagalan jangan diulang.
Merespons wacana Forum Presidensial Club, PDI Perjuangan menyatakan
Tanpa forum itu pun, Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri.
Pasti akan memberikan saran jika diminta.
Beliau umpama pengen minta saran atau meminta pendapat.
Atau ingin berdiskusi dengan Bu Mega secara personal begitu.
Ya pastilah diberikan sumbang saran apa segala macam.
Tapi kalau kemudian harus ketemu duduk bersama.
Sama. Ini kan selalu di apa kan ya, dikesankan kalau udah duduk bersama itu.
Persoalan bangsa ini selesai, kan tidak.
Duduk bersama ini kan harus dengan satu kejujuran, ketulusan.
Sedangkan menurut analis politik, wacana presidensial club ini secara politik akan sulit dijalankan.
Mengingat belum harmonisnya hubungan Megawati dengan Susilo Bambang Yudhoyono dan Joko Widodo.
Itu belum jelas sebenarnya ini.
Secara politik itu mungkin akan sulit sekali diwujudkan.
Terwujud atau tidaknya Forum Presidensial Club akan sangat bergantung pada kebesaran hati para pemimpin bangsa.
Yang pasti, tujuan utamanya agar demokrasi dan sistem bernegara bisa naik kelas.
Tim Liputan, Kompas TV, Jakarta.